Sabtu sore, pemerintah daerah Kota Bogor memeriksa lorong di kolong jalur drainase bawah tanah Jalan Raya.
Mie Raja Permas Pasar Kebon Kembang, Kota Bogor, Jawa Barat.
Lorong temuan Dinas PUPR Kota Bogor ini berdiameter sekitar 2 meter.
Dengan konstruksi dinding bata mirip cagar Belanda yang dibangun pada abad ke-19.
Bahkan hasil pemetaan dinas terkait, saluran gorong-gorong diduga menembus jalur bawah Istana Bogor hingga area Surya Kencana.
Rencananya Pemda akan menerjunkan peneliti dari sejumlah perguruan tinggi untuk mendeteksi luas serta tembusan jalur.
Nantinya hasil penelitian akan dikaji sebagai bahan acuan revitalisasi hingga potensi wisata bawah tanah.
Kemungkinan besar tidak hanya terkoneksi di wilayah sini saja.
Kemungkinan dari Siliwangi sampai Istana dan lain-lain gitu ya.
Mirip-mirip dengan yang ada di Sukabumi, di Klaten, kemudian juga terakhir informasi di Bekasi ya, dekat stasiun juga.
Jadi memang ini sisa-sisa peninggalan zaman Belanda dulu.
Tapi sekali lagi, apakah ini saluran air atau ada fungsi lain? Nah, ini yang harus didalami.